Sini mudah-mudahan merata terus.
Pembayaran digitalnya lebih merata.
Aku Hanun, mahasiswa psikologi Universitas Indonesia. Nama gue Andika Raffi Pemana.
Jurusan Ilmu Politik. Saya Muhammad Rafli, staf es krim di Mini M Bloc Market.
Fatma Larasati, barista Filosofi Kopi. Nama saya Pulung, staf kasir. Betty, karyawan kargo ekspedisi.
Iya, aku pakai. Hampir sering saya pakai. Kalau yang pasti itu ada m-banking ya. Dari mulai
Paling sekarang aku lihat ya adalah dari bentuknya QRIS sih sebenarnya. Dari
Kadang kurang sinyalnya, kebanyakan kurang ngerti. Dan terkadang juga QRIS-nya tidak terbaca. Sampai
Sekarang pun juga masih banyak orang yang belum ngerti digital payment dan taunya mereka megang
Emang mempermudah kita ya, mempermudah kalau kita beli-beli, jadi nggak usah pakai uang langsung.
Apa-apa bisa langsung tinggal transfer, tinggal ngeklik aja. Lebih ke gimana caranya kita bisa.
Sebenarnya mirip sih, gimana caranya supaya digital payment ini bisa inklusif. Karena sebenarnya
Kalau kita lihat kan yang make mungkin yang di kota-kota besar aja gitu. Sementara yang di kota-kota
Kecil mungkin ya mungkin belum bisa tap in ke sana misalnya, atau juga mungkin belum aware misalnya.
Dan juga yang kedua tadi sih terkait cyber crime sendiri, gimana caranya supaya kita punya
Resiliensi atau punya cara atau strategi gimana cara melawan kemungkinan adanya cybercrime tersebut.